Ya, wacana mengajukan hak angket atas persoalan minyak goreng bergulir di DPR usai muncul kelangkaan dan tingginya harga minyak goreng.
Wacana ini diusulkan oleh fraksi PKS, namun belum seluruh fraksi satu suara atas usulan ini.
Bahkan sejumlah fraksi sudah menyatakan menolak pembentukan pansus.
Bagaimana dinamika di Senayan soal usulan hak angket dan juga pansus minyak goreng?
Akankah usulan ini mendapat dukungan atau justru layu sebelum berkembang?
Kita akan coba membahasnya pada malam hari ini bersama dengan sejumlah narasumber.
Ada Kang Deddy Mulyadi, Wakil Ketua Komisi 4 DPR RI.
Dan juga ada Kang Ujang Komarudin, pengamat politik dari Universitas Al Azhar.
Selamat malam Kang Deddy, Kang Ujang, apa kabar?
Ya, selamat malam.
Kabar baik ya semuanya. Ya.
Kita juga masih menunggu nanti bergabungnya Bang Nasim Khan dari juga komisi 6 DPR RI.
Dari fraksi PKB juga membahas soal ini.
Saya mau ke Kang Deddy dulu yang beberapa hari belakangan kita lihat.
Sudah mulai menyatakan usul agar perlu adanya pansus untuk mengurai.
Mengetahui apa sebetulnya masalah dari sengkarut minyak goreng ini.
Kenapa, Kang Deddy, Anda merasa perlu adanya pansus?
Yang pertama bahwa DPR melaksanakan kegiatan rapat gabungan.
Yang diikuti oleh Komisi 4, Komisi 5.
Dalam rapat tersebut dua kali Menteri Perdagangan tidak hadir.
Ketidakhadiran itu menimbulkan tanda tanya dari kita.
Apakah memang ketidakhadiran karena ruang untuk hadirnya tidak ada?
Atau ketidakhadirannya itu ada faktor-faktor lain yang menjadi penyebab.
Itu yang pertama.
Yang kedua, persoalan minyak goreng ini kan persoalan yang sangat.
Strategis bagi kehidupan masyarakat kita.
Karena masyarakat kita memang pada hari ibu rumah tangga terjadi pergeseran.
Minyak sudah menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari kehidupan dapur.
Minyak menjadi bagian yang tidak terpisahkan dari kehidupan UMKM.
Minyak bagian yang tidak terpisahkan dari konsumsi masyarakat kita.
Dari kebiasaan konsumsi pepes, kukus.
Rebus, dan itu berubah menjadi kebiasaan konsumsi goreng.
Jadi tidak ada satupun kegiatan hari ini yang tidak digoreng.
Semuanya kegiatannya digoreng.
Nanti yang Pak Ujang yang memberikan pengamatan.
Nah, kegiatan minyak goreng ini memang sudah menjadi tradisi yang sangat luar biasa.
Dan masyarakat saya mengalami betul.
Saya ini orang desa.
Dulu ibu saya.
Itu selalu membuat minyak kelapa.
Yang menjadi bagian dari kehidupan kami.
Karena konsumsi gorengan pada waktu itu masih sangat rendah.
Karena kebiasaannya kukus dan rebus.
Nah, kemudian masuklah minyak sawit.
Dari minyak sawit yang berstandar biasa.
Sampai minyak sawit yang memiliki standar mutu seperti hari ini.
Yang berkemasan, yang bermerek, yang diminati.
Kemudian akhirnya masyarakatnya berubah semuanya hari ini menggunakan minyak sawit.
Dan kemudian ini menjadi sesuatu kebiasaan yang tertradisi dalam kehidupan kita.
Dan ini yang paling penting.
Bahwa minyak sawit itu diperoleh dari kelapa sawit.
Kelapa sawit itu di Indonesia itu di dalam catatan Komisi 4.
Itu yang ilegal saja.
Mencapai 3,5 juta hektar.
Kemudian di Riau waktu saya berkunjung kemarin.
Gubernurnya menyampaikan yang ilegal itu 1,8 juta hektar.
Artinya kelapa sawit ini banyak yang ditanam di areal-areal tanah negara.
Banyak ditanam di area kawasan hutan.
Yang dia tidak bayar pajak.
Yang dia tidak sewa.
Dia peroleh secara gratis.
Kemudian hari ini terjadi gejolak harga.
Pertanyaannya adalah, kenapa sesuatu yang semestinya kita memperoleh dengan murah
Karena berasal dari area hamparan tanah milik negara, banyak yang.
Kemudian hasilnya kita harus sesuai dengan hukum pasar internasional.
Kalau seperti itu harus di mana letak politikal perlindungan domestiknya?
Menteri Perdagangan sendiri yang menyampaikan.
Bahwa kelangkaannya ditimbulkan.
Nya dijual ke luar negeri.
Kemudian juga ada yang harusnya teralokasikan di dalam negeri.
Juga dijual ke luar negeri.
Kemudian dia menyampaikan ada mafia.
Nah, karena kerangka-kerangka itulah yang membuat kita pansus.
Beranggapan dalam rapat gabungan tersebut.
Yang dipimpin oleh Pak Rahmat menyepakati untuk menunda rapat.
Karena Menteri Perdagangannya tidak datang.
Kemudian menyepakati untuk dibentuknya pansus.
Dan usulannya itu disampaikan oleh para anggota lintas.
Apa yang urgent dari pansus itu?
Yang urgent dari pansus itu adalah kita harus urai minyak goreng ini dari hulu sampai.
Ketika dari hulu sampai hilir.
Siapa saja yang memiliki peran penting terhadap kelangkaan minyak goreng di pasaran.
Yang menimbulkan dampak.
Sosial dan dampak politik yang sangat tinggi.
Bagi kehidupan masyarakat Indonesia.
Dan kemudian masyarakat Indonesia ke depan harus memiliki pengetahuan yang cukup.
Bahwa minyak goreng ini adalah salah satu komoditi strategis bangsa kita.
Dengan produk sawit yang sangat tinggi.
Tapi kenapa kita justru tidak menikmati?
Dari membanjirnya produk CPO yang ada di.
Kalaupun ada pansus itu untuk mengurai problematika kelangkaan.
Dan juga mahalnya harga minyak goreng sekarang.
Dan itu sudah disampaikan oleh sejumlah fraksi ya, Kang.
Deddy, sejauh itu masih sampai di sana?
Sejumlah anggota komisi.
Ya, Komisi 6.
Komisi 6 dan Komisi 7.
Jadi para anggotanya menyampaikan atas.
Sebagai para anggota komisi.
Nanti kita bicara lebih jauh lagi soal bagaimana dinamikanya di Senayan.
Soal usulan itu, Kang Deddy.
Tapi saya mau ke Kang Ujang dulu.
Kang Ujang melihat bagaimana?
Soal mulai bergulirnya wacana pansus di Senayan.
Meskipun kalau kita lihat sekarang petanya masih belum begitu solid ya Kang.
Ada yang partai mendukung.
Ada yang tegas menolak.
Ada yang masih mengambang ini.
Masih mengkaji dan lain sebagainya.
Dalam melakukan fungsi pengawasan menurut Anda.
Seperti apa Anda melihat usulan?
Hak angket ataupun pansus minyak goreng ini, Kang?
Ya, saya salut ya dengan Kang Deddy.
Dan apa namanya anggota DPR lain.
Yang punya ide, gagasan, dan keinginan untuk membentuk pansus.
Karena kalau kita bicara apa namanya sembako.
Khususnya katakanlah minyak goreng.
Yang menjadi kebutuhan pokok ya seluruh rakyat Indonesia.
Bahkan mohon maaf dalam konteks ini adalah emak-emak.
Ini bukan persoalan yang ringan.
Bagaimana misalkan harga yang tinggi.
Lalu barang tidak ada.
Emak-emak mengantri kiluan meter.
Lalu bahkan ada yang meninggal dunia.
Ini menjadi kasus yang harus diselesaikan secara tuntas.
Artinya kalau ini ingin selesai.
Maka harus dibentuk pansus.
Oleh karena itu saya tadi setuju ya.
Mendorong Kang Deddy dan teman-temannya gitu.
Untuk membentuk pansus secara serius.
Tetapi saya agak ragu nih Kang Deddy ya.
Kang Deddy ini senior saya. Kenapa?
Ini kan masih pribadi-pribadi nih di komisi.
Nah, biasanya kalau sudah menyentuh partai.
Biasanya nanti Kang Deddy ditelepon tuh oleh partainya.
Diam gitu, jangan bergerak.
Ini juga menjadi persoalan.
Jadi apalagi mohon maaf gitu ya.
Kalau Mendak, Mendak itu ada dalam koordinasi Menko.
Dan Menko Ekonomi adalah ketua umumnya adalah Pak Erlangga.
Mohon maaf bosnya Kang Deddy.
Nah, ini juga penting untuk disikapi.
Ketika pansus tidak ada dukungan partai.
Tidak ada dukungan fraksi.
Katanya tidak akan jadi.
Ya, oleh karena itu ya tetap sebagai bentuk tadi kesalutan saya.
Keberanian dari Kang Deddy dan anggota DPR.
Lintas komisi tadi ya, komisi 4, 6 dan berapa tadi 7 ya.
Ini kita harus apresiasi.
Tetapi memang kalau nanti masuk angin gitu ya.
Atau tergembosi atau tidak jadi.
Ini yang menjadi problem.
Oleh karena itu ya kita rakyat.
Ya, saya sebagai pengamat, akademisi.
Rakyat biasa mendorong.
Karena begini Kang Deddy, Bang Reinhard ya.
Saya ini kan sering di dapur sehari-hari.
2 tahun ya membantu istri.
Kadang nyuci piring ya.
Banyak lembaga di sana.
Beberapa hari yang lalu gitu ya.
Ketika kelangkaan minyak goreng itu nggak ada.
Bahkan apa namanya ikan emas saya itu di kulkas.
Itu tidak bisa digoreng selama 3 hari.
Nggak ada minyaknya.
Jadi memang merasakan begitu.
Saya laki-laki saja merasakan.
Dengan kelangkaan dan mahalnya minyak itu.
Menjadi problem sendiri.
Tanda petik istri juga agak uring-uringan.
Karena nggak ada minyak.
Nah, oleh karena itu.
Yang kelangka yang lebih besar lagi adalah.
Soal tadi bagaimana.
Yang dijelaskan oleh Kang Deddy.
Lalu distribusinya seperti apa.
Lalu harga kok bisa dimainkan.
Seenaknya oleh para pengusaha.
Lalu di mana peran negara?
Nah, agar peran negara ini.
Sesuai dengan apa namanya ketentuan.
Maka ada yang mengawasi.
Maka DPR lah yang mengawasi itu.
Maka membentuk pansus adalah sebuah keniscayaan.
Jadi kalau nanti pansus itu bergulir.
Kita kan bisa menyaksikan.
Dari A sampai Z.
Terkait dengan persoalan apa namanya.
Minyak goreng ini.
Karena sudah ada yang makan korban.
Dan ini menjadi.
Membentuk pansus ada menjadi sebuah keharusan atau keniscayaan.
Kita dorong bersama-sama.
Kang Deddy dan anggota DPR lain.
Untuk berani menyuarakan kebenaran.
Siapa yang ada di balik
Mohon maaf tanda petik ya.
Mafia-mafia minyak goreng.
Karena kalau kita bicara
Bahan pokok gitu ya.
Semua ada mafianya.
Beras juga ada mafianya.
Garam juga ada mafianya.
kebutuhan itu ada mafianya.
Cuma persoalannya memang tadi.
Kalau kita bicara.
Apa yang dikatakan oleh Pak Rahmat Gobel.
Jangan menuduh ada mafia dan lain sebagainya.
Bang Reinhard ya.
Lama juga membantu.
Pernah jadi staf khusus.
Ketua DPR juga.
Mafia mafia memang ada.
Nanti ditimbun dulu.
Lalu ketika mahal dibuka lagi.
Dan itu juga.
Oleh para anggota DPR.
Kang Deddy kan yang baru sekarang.
Saya sudah tahu.
Dulu kelangkaan jengkol gitu ya.
Mahalnya harga jengkol.
Pokoknya mahalnya harga.
Kedelai dan lain sebagainya.
Tidak pernah tuntas.
Kalau ada pansus.
Ini akan jadi pelajaran gitu loh.
Jadi kalau sesuatu itu.
Bisa diselesaikan dengan.
Tadi pengawasan DPR yang.
Yang kuat begitu.
Dengan adanya pansus itu.
Sikap pribadi atau
Parpol atau fraksi.
karena tampaknya yang masih fraksi ini
Masih PKS aja ini, Kang.
Jadi kalau kemudian.
Cuma PKS sendiri yang berani.
Mengajukan secara fraksi.
Kemudian pansus ini.
Agak susah untuk terrealisasi.
Tapi dijawabkan nanti, Kang.
nanti juga akan bergabung
Kami akan segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Newscast.
Dan juga bergabung sekarang.
Bersama dengan kita.
Ada Pak Nasim Khan.
Anggota Komisi 6 DPR RI.
Dari fraksi PKB.
Pak Nasim Khan, apa kabar?
Nanti sebelum saya ke Pak Nasim Khan.
Saya tadi terpotong dulu ke Kang Deddy.
Jadi saya harus Kang Deddy lagi.
Melanjutkan tadi perbincangan.
Jadi Kang Deddy ini si
Sifatnya sudah fraksi.
Atau masih pribadi?
Tapi kalau fraksi.
Kan bisa berubah nih peta politiknya.
Para anggota komisi.
Yang pada waktu itu.
Yang harus serius.
Hampir semua lintas fraksi loh.
Dan kemudian pansus itu.
Dibawa oleh pimpinan.
Ditawarkan pada forum.
Itu kan ada tuh.
Pansus ini akan berjalan.
Ya, kita nanti komunikasikan.
Nanti kita melihat.
Pak Rahmat Gobe.
Saya ke Pak.
Menolak kalau kemudian.
Perlu dibentuk pansus.
Untuk mengurai masalah minyak goreng.
Kemudian tidak perlu ada pansus?
Pak Nasim Khan?
Jadi kita harus.
Flashback dulu ya.
Panja gabungan ini.
Dari Komisi.
Dan regulasi pupuk.
Yang berhubungan dengan kementerian.
Berkembang di perjalanan itu.
Berefek kepada waktu itu.
Permasalahan di bawah.
Masyarakat. Dan itu.
Di rapat gabungan.
Kalau di Kementerian Perdagangan.
Lalu berkembang lagi.
Di situ dihadirkan.
Itu adalah Kementerian Perindustrian.
Nah, itulah terjadinya.
Yang pada awalnya.
Kementerian Perdagangan tidak hadir.
Melakukan tugas fungsinya.
Turun ke masyarakat.
Untuk mengecek keberadaan.
Dari minyak goreng.
Yang waktu itu sangat.
Ternyata di gabungan kedua.
Tidak hadir itu.
Karena Pak Menteri.
Pak Deddy tahu.
Waktu itu Pak Deddy juga memimpin.
Karena memang ada ratas.
Perindustrian dan perdagangan.
Masalah perubahan dari HET.
Baru banjir di situ minyak.
Di pembicaraan hari ini.
Yaitu masalah hak angket.
Ini saya ingatkan dulu.
Lalu Jerry-nya ini.
Atau apalah ya.
Yang bergabung di situ.
Dan semuanya lah ya.
Dan itu sudah bukan rahasia umum.
Sesuai tata niaga undang-undang yang dilakukan oleh Menteri Perdagangan.
Harus tahu.
Republik Indonesia yang terbaik.
Perdagangan luar negeri dan lain-lain.
Adalah Menteri Lutfi.
Adalah menteri rekomendasi dari PKB ya.
Tapi terbukti di situ.
Kalau saya baca di sini.
Tidak selesai dalam satu hari.
Apa yang dilakukan
Sesuai undang-undang itu.
Het dan sebelumnya.
Kelangkaan dari pasar itu.
Sebetulnya sudah jelas semuanya.
Pada waktu kemarin Permendi baru,
Baru keluar semua minyak itu.
Sudah jelas kan di sini kan.
Cukup dengan panja.
Kalau panja kan jelas.
Mengusut sebuah kasus.
Yang menjadi sorotan publik.
Kita harus tahu.
Pansus angket ini.
Yang bila sudah itu.
Bertentangan dengan peraturan undang-undang.
Pelanggaran peraturan undang-undang.
Kementerian Perdagangan ini.
Nah, ini yang harus menjadi fokus.
Tetapi kalau masalah teman-teman.
Angket itu hak politik.
Semua anggota dewan.
Semua anggota fraksi.
Tetapi sampai hari ini.
Menyetujui untuk panja.
Karena memang ini tuh.
Dan sekarang yang terpenting adalah
Masyarakat tidak butuh.
Membahas angket, pansus.
Lama dan apa.
Sekarang yang penting adalah.
Dan kami tahu.
Ini adalah program.
Yang benar-benar harus.
Kalau bisa murah.
Sesuai dengan het lama.
Yang sudah diatur oleh
Bukan hanya pembahasan politis.
Dan DPR atau apa.
Kalau memang kekurangan minyak.
Tapi tidak kurang.
Produksi CPO kita.
Dari Menteri Perdagangan.
Tidak boleh ekspor.
Untuk bangsa kita.
Yang lebih baik.
Bukan yang baik.
Yang sisa baru di Indonesia.
Sumber daya alam kita.
Sudah cukup kaya.
Dan tidak ada alasan.
Kalau saya bacakan di sini.
Khususnya di Indonesia.
Itu sangat cukup.
Dan sudah dibagi.
Dibagi oleh Permendag.
Diatur semua tata niaganya.
Dari setiap pulau.
Sudah ada semua.
Untuk kebutuhan lokal.
Masyarakat itu semua sudah jelas di situ.
Pada tadi angket.
Untuk apa angket Paksus?
Dengan mengulur-ngulur waktu.
Yang masih rapat.
Sekarang masyarakat yang penting.
Itu yang diharapkan.
Jadi tidak perlu pansus.
Dan Anda tidak melihat.
Ada pelanggaran undang-undang.
Dari kebijakan minyak goreng ini.
Sehingga tidak perlu.
Yang kita butuhkan.
Oleh rakyat sekarang.
Rakyat tidak ngerti itu.
Pansos itu apa, panja itu apa. Ya, embok-embok di rumah di dapil saya.
Yang penting ada minyak, harganya bagus.
Mau pansus.
Nah, sekarang kita berbicara rakyat.
Mencari kepentingan secara administratif.
Dan apa itu?
Hak hak kami semua dewan.
itu tidak ada masalah
Tapi penindakan hukum harus dijalankan.
Sudah ketahuan di sini semua.
Tetap harus berjalan.
Jangan jadikan panggung sandiwara.
Bagaimana kalau pansus mengulur waktu?
Tidak perlu itu sampai ke sana.
Ya, yang pertama bahwa yang mengusulkan.
Pansus itu juga termasuk anggotanya PKB loh.
di komisi empat
Artinya bahwa ada kehendak yang bersifat nurani.
Para anggota DPR dari masing-masing komisi.
Terus yang kedua.
Bahwa kita memahami di Indonesia.
Kan harus ada yang dibenahi dalam jangka.
Kalau hanya sekedar.
Ini pelakunya tangkap.
Itu biasa pernyataan dilakukan.
Tetapi yang terpenting bahwa.
Tidak ada kesungguhan.
Dalam sebuah kebijakan.
Apalagi menyangkut tata niaga.
Apalagi menyangkut mafia di dalamnya.
Kalau tidak ada dukungan politik.
Maka diperlukan dukungan politik.
Kalau tadi yang menyampaikan.
Panja itu kan nanti hanya di komisi.
Tetapi bahwa persoalan minyak goreng.
Bukan hanya persoalan dagang.
Tetapi juga persoalan produksi.
Karena minyak goreng ini.
Dari hulu sampai hilir.
Semuanya ada di Indonesia.
Nanti sudah penuh pasti harganya menurun dalam jangka panjang. Kan gitu.
Karena waktu awal numpuk dibeli, awal numpuk dibeli.
Tapi kalau nanti terus saja dikirim terus, lama-lama juga menurun.
Karena saya jujur aja, saya tiap hari belanja.
Barusan saya ini habis-habis belanja.
Saya sudah tahu harga minyak goreng yang dulu harganya 28 sekarang menjadi 45.
Berarti kalau diguyur terus nanti siapa tahu menurun.
Nah, sekarang sudah diguyur, barangnya sudah ada.
Cuman harganya masih relatif agak tinggi.
Ini kalau persoalan teknis Komisi 6 deh.
Kan komisinya komisi perdagangan.
Tetapi yang kita cermati adalah peristiwa ini tidak boleh berulang lagi di masa yang akan datang.
Karena ini menyangkut martabat kita sebagai bangsa.
Kita adalah penghasil kelapa sawit yang relatif besar di dunia ini.
Tetapi kita justru mengalami krisis minyak goreng.
Berarti ada kesalahan pengelolaan di sektor pengelolaan perdagangannya.
Tapi Kang Deddy, apakah Anda melihat sampai sejauh
Ya, silakan Pak Nasim Khan.
Jadi sudah jelas tadi disampaikan.
Tata niaga yang dijalankan sesuai undang-undang dari Permendag dan juga oleh Kementerian Perdagangan sudah terbukti.
Data mafia sudah jelas ada.
Ya kan, kartel sudah jelas ketahuan dan sudah diserahkan kepada kepolisian.
Nah, sekarang bagaimana keberanian pemerintah dan penegak hukum?
Nah, kalau di masalah kalau kita berbicara regulasi, perbaikan evaluasi undang-undang.
Nah, kita nanti itu gampang, kita bisa berjalan.
Silakan kalau pansus mau berjalan, angket mau berjalan, itu kan urusan berjalan lama.
Apa yang perlu diperbaikan itu silakan.
Tetapi masyarakat sekarang yang dibutuhkan adalah bukti nyata bahwa minyak goreng ini ada.
Bagaimana penegakan hukumnya berjalan.
Ya kan itu yang kita harapkan.
Nah, gitu loh.
Nah, kalau masalah regulasi undang-undang mau diperbaiki.
Di mana sudah ada semua.
Yang salah di mana?
Nah, itu kan mari kita bahas nanti.
Nah, tapi penegakan hukumnya di sini.
Nah, itu yang harus dilakukan.
Kalau semua tata niaga yang dilakukan sesuai undang-undang.
Kalau mau jujur, kalau berbicara aturan di sini,
Sudah jelas, penimbun minyak goreng dapat dikenai hukuman 5 tahun dan denda 50 miliar.
Itu sesuai pasal Undang-Undang 107 junto pasal 29 ayat 1.
Ya, Undang-Undang Nomor 7 tahun 2014 tentang perdagangan.
Termasuk juga peraturan presiden nomor 71 tahun 2015.
Apa mau dirubah lagi?
Lebih tambah lagi 10 tahun.
Kami mendukung demi rakyat.
Apalagi berurusan dengan kesejahteraan rakyat.
Kami akan mendukung.
Kalau itu ada perubahan diangket nanti di pansus.
Nah, tetapi sekarang yang dibutuhkan adalah penegakan hukum.
Rakyat sekarang yang butuh itu minyak ada.
Kalau bisa kembali kepada HET kembali.
Yang seperti awal.
Dan itu sudah kami setujui di awal.
Dengan HET yang awalnya 11.000 berapa? 11.500 kalau nggak salah.
Sekarang sudah menjadi.
14.000, ya kan? Itu kenapa?
Karena ratas juga.
Setelah ratas, HET dinaikkan, apa namanya, untuk minyak apa namanya, kebutuhan dipenuhi lagi ya.
Yang apa namanya di luar pasokan HET.
Itu sebelum membanjir kan?
Nah, ini sudah jelas sebetulnya.
Pemerintah tahu, penegak hukum tahu.
Gimana ini permasalahannya?
Siapa yang melakukan?
Dan sudah terbukti.
Kementerian Perdagangan sudah memberikan datanya.
Sekarang tinggal ditindaklanjuti.
tidak ada yang tidak hukum
Nah, masalah regulasi undang-undang mau berjalan pansus silakan.
Tapi jangan mengganggu waktu kita ini sudah hampir dekat dengan Lebaran.
Ya kan, dengan bulan Ramadan.
Saya kira itu.
Kemasan menyesuaikan dengan harga pasar.
Baru keluar semua tadi yang maksud saya tadi.
Nanti sebelum Kang Ujang.
Kang Deddy, tapi apakah Anda melihat ada sejauh mana Anda melihat bahwa memang ada pelanggaran undang-undang di balik kebijakan soal minyak goreng ini?
Kalau kemudian mau membentuk pansus.
Dengan dilaksanakan kegiatan pansus semuanya akan terkoreksi.
Semuanya akan terkoreksi.
Bagaimana, apa sih yang menjadi problem utama dari hulu dan hilir dari pengelolaan minyak goreng ini.
Kan saya katakan kalau tidak ada pelanggaran kan tidak mungkin mengalami kelangkaan.
Mengalami kelangkaan berarti ada mismanagement pengelolaan.
Kalau mengalami mismanagement pengelolaan ada dua kan.
Ada di orang, ada di sistem.
Kan gitu loh.
Dan itu kita nggak ada problem kan bahwa kegiatan koreksi DPR ini itu kan tidak akan mempengaruhi distribusi.
Tidak akan mempengaruhi kinerja Kementerian Perdagangan yang sekarang terjadi.
Apalagi misalnya minyak gorengnya memang hari ini sudah tersedia, kan tidak akan.
Tetapi kan kita memberikan koreksi untuk kepentingan ke depan agar tidak terjadi persoalan yang serupa.
Dan kita bersama-sama.
Kan tadi sahabat saya menyatakan, ya dipersilakan.
Kan gitu loh.
Apa yang kita lakukan tidak akan mengganggu regulasi dan pekerjaan yang dilakukan oleh pemerintah.
Tapi kan semestinya DPR merespon itu.
Bukan hanya persoalan untuk problem minyak goreng hari ini, kan bisa jadi.
Kalau pansus berjalan, minyak gorengnya nanti bisa sudah murah.
Jadi bukan fokus kepada minyak goreng saja, Mas Deddy kan?
Ya makanya kalau itu yang terjadi kan kita perlu panjanya.
Itu namanya industri minyak goreng. Jadi semuanya. Ya.
Kita akan membuat koreksi untuk pengelolaan.
Bahkan teman-teman yang lain kan tidak hanya minyak goreng.
Katanya tata niaga pangan, kedelai dan sejenisnya.
Itu kan tinggal nama saja.
Dan kita tujuannya cuma satu kan.
Memperbaiki agar negara ini tidak mengalami problematika dalam pengelolaan tata kelola pangan.
Dan masyarakat memiliki ketersediaan pangan yang cukup.
Tidak boleh lagi ada antri yang terjadi yang mengakibatkan kematian.
Seperti yang terjadi beberapa waktu yang lalu.
Oke, saya ke Kang De. Ya. Enforcement itu.
Oke, baik Pak Nasim, saya harus ke Kang Ujang.
Kang Ujang, tampaknya ini memang masih beragam ya pandangannya ya.
Soal instrumen apa yang digunakan untuk bisa mengurai masalah sebagai DPR sebagai melakukan fungsi pengawasan.
Apakah cukup di panja atau di pansus begitu.
Nah, pandangan Anda bagaimana, Kang Ujang?
Ya, yang penting political will dari DPR sendiri.
Nanti apakah rekomendasinya panja atau pansus?
Persoalannya memang tadi ya.
Kalau panja itu terlokalisir di Komisi 6.
Jadi hanya Komisi 6 yang akan.
Menyelesaikan persoalan katakanlah tata niaga apa namanya minyak goreng dan lain sebagainya itu.
Nah, kalau pansus nanti lintas komisi itu.
Bisa gabungan, gabungan antar komisi.
Jadi memang kalau secara politik kekuatan besar itu ada di pansus.
Dorongan politik ada di pansus.
Nah, tapi kalau untuk persoalan agar selesai atau tidak, saya rasa.
Ada memang persoalan yang bisa diselesaikan di panja.
Ada juga persoalan yang bisa diselesaikan di pansus.
Banyak-banyak problem yang bisa diselesaikan di kedua apa namanya hak yang dimiliki DPR tersebut.
Tapi saya secara pribadi ya.
Mohon maaf berbeda dengan Bang Nasim kan ya, saya.
Mendorong kepada lintas komisi tadi.
Agar apa? Agar memang persoalan hal yang apa nama lingkaran setan ya.
Tata niaga katakanlah.
Persoalan sembako ini ya.
Harus beres gitu loh.
Nanti jangan lagi.
Hari kemarin saya cerita dari ibu-ibu ya.
Ini minyak goreng langka, udah ada.
Sekarang sudah ada.
Sekarang udah muncul lagi yang mulai mahal, nugget katanya.
Sudah mulai langka lagi.
Nah, nanti jangan lagi bulan depan apalagi yang hilang dan mahal gitu.
Saya rasa semua di sini sepakat ya Kang Deddy dan Bang Nasim kan ya.
Semuanya punya keinginan yang sama untuk bisa menyelesaikan persoalan minyak goreng.
Apa nama sembako dan lain sebagainya itu.
Nah, ini justru ya saya apresiasi kepada dua tokoh ini.
Tetapi memang nanti pimpinan DPR akan ke mana membawa arah.
Apakah ke panja yang akan diselesaikan oleh Komisi 6.
Ataukah ke pansus yang memang dorongan politiknya kuat.
Dan itu akan melibatkan banyak apa namanya aktor.
Banyak tokoh-tokoh yang lintas komisi tadi.
Dan kalau kita sebagai saya ya.
Saya sih memilih.
Mohon maaf bukan memilih.
Mendorong untuk dilakukan pansus.
Memang tadi waktunya akan lama.
Tetapi hasilnya juga akan insya Allah mungkin lebih memuaskan lah seperti itu.
Bukan berarti panja itu tidak memuaskan.
Tetapi pansus kita dorong agar semuanya selesai.
Kita break dulu ya.
Kita break dulu Kang Ujang, Kang Deddy dan juga Bang Nasim Khan.
Tapi saya mau ke Kang Ujang.
Kalau melihat sekarang peta politiknya.
Apakah Anda cukup optimistis?
Bahwa memang bisa terwujud pansus.
Mengingat beberapa fraksi sudah menyatakan menolak.
Meskipun ada beberapa anggota secara pribadi mungkin mendukung pansus.
Tapi kan kemudian kembali lagi ke fraksinya.
Ada fraksi yang sudah menyatakan mendukung.
Tapi juga ada fraksi yang menolak, masih yang ada di tengah-tengah.
Nah, Anda membaca ini bagaimana peluang dibentuknya pansus minyak goreng ini?
Besar atau kemudian bisa layu sebelum berkembang?
Usai jeda kami akan segera kembali.
Sebetulnya Mendag janjikan ada press release soal tersangka, tapi masyarakat mungkin sudah menunggu-nunggu, ternyata tidak ada begitu. Belum ada tersangka menurut dari pihak kepolisian. Ini juga menjadi tanda tanya. Tapi saya ke Kang Ujang kalau begitu. Kang Ujang, oke, sekarang kita masih melihat ini isu yang bergulir ya.
Di Senayan soal pansus kah, panja dan lain sebagainya.
Di luar soal political will dari anggota DPR.
Menurut Anda memang apakah peluang ini terbentuk menjadi sebuah pansus?
Apakah cukup besar atau kemudian ini bisa saja hanya sekedar ya sampai kemudian sudah mati angin lah gitu?
Ya, saya punya keyakinan ya.
Optimis lah akan terbentuk pansus itu.
Cuma di saat yang sama juga.
Kalau kita bicara politik.
Biasanya kan politik itu kan diselesaikan di meja makan itu.
Ya sudahlah nanti misalkan.
Apa namanya, selesaikan secara adat dan kebiasaan saja gitu.
Itu juga bisa terjadi.
Artinya bisa juga di panja.
Tetapi untuk kebutuhan bangsa ini.
Dan mohon maaf ya, kebutuhan dari Kang Deddy dan Kang Bang Nasim Khan ini ya.
Sebagai anggota DPR.
Yang selama ini, mohon maaf saya mengkritik ya.
Tahun terakhir sangat keras terhadap DPR dan pemerintah.
Ya tadi Kang Deddy katakan di belakang layar.
DPR dianggap tidak ada.
Itu diwujuduhi apa wujuduhu kadamihi gitu.
Ada tapi nggak ada.
Nah, sebenarnya momentum persoalan minyak goreng ini untuk memunculkan juga peran daripada DPR.
Yang sebenarnya kan sesungguhnya perannya kan powerful.
Ada legislasi, ada pengawasan, ada anggaran.
Tetapi dalam konteks apa namanya banyak hal.
Apa namanya, rakyat melihatnya masih banyak peran yang tidak muncul.
Tidak hadir untuk kepentingan publik.
Oleh karena itu sebenarnya pansus itu menjadi apa namanya kalau menurut saya.
Arena politik ya untuk bukan hanya membuktikan secara jelas ya siapakah yang terlibat persoalan minyak goreng tersebut.
Tetapi juga tadi ingin mendorong pada anggota DPR untuk memiliki peran yang besar.
Untuk kepentingan rakyat.
Untuk kepentingan publik.
Kan kalau saya mengatakan.
Derajat tertinggi dari seorang politisi kan seorang negarawan.
Ya, saya sih sangat sederhana mengatakan negarawan itu apa?
Ucapannya ya, tindakannya, pikirannya, gagasannya, bahkan perilakunya untuk kepentingan masyarakat dan bangsa negara.
Nah, saya percaya kalau Kang Deddy di sini, Kang Abang Nasim kan juga sosok negarawan-negarawan itu.
Jadi mestinya kalau ucapan anggota DPR, pikirannya, gagasannya, lalu perilakunya tadi untuk kepentingan masyarakat bangsa negara.
Maka ya sesungguhnya untuk menyelesaikan sengkarut.
Minyak goreng dan tata niaga yang lainnya itu ya.
Mesti diselesaikan lebih baik dengan pansus.
Dan tadi juga omongan belakang layar juga ya.
Kalau pansus anggota DPR senang.
Karena ini saya sih meyakini ya dengan pansus itu akan kelihatan greget daripada fungsi-fungsi DPR yang selama ini dianggap tidak ada itu.
Oleh karena itu yang membuktikan bahwa dalam waktu 2 tahun ke depan.
DPR hadir dan ada untuk kepentingan publik dan kepentingan rakyat tadi.
Karena ini menjadi penting ya.
Selama ini mohon maaf ya, DPR dianggap menjadi, mohon maaf sekali lagi saya katakan.
Dianggap menjadi stempel bagi pemerintah, bagi kekuasaan.
Nah, ini jangan lagi ada.
Nah, momentum minyak goreng ini sebenarnya momentum baik untuk hadir ibu bapak anggota DPR untuk menyuarakan kepentingan publik itu.
Baik dalam bentuk, saya sih bentuknya saya sih menginginkan pansus itu.
Tapi jangan sampai juga Kang Ujang.
Pansus ini jadi justru hanya sekedar jadi komoditas politik ya.
Justru nanti tujuan utamanya tidak tercapai, problemnya tidak selesai begitu.
Nah, ya itu ya tadi harus bersikap negarawan itu.
Jadi jangan juga untuk kepentingan pribadi.
Dulu juga misalkan Pansus Senturi ya, ada yang tampil gitu ya, mengesankan ya, kepentingan pribadi.
Tetapi ya hari ini saya percayalah dengan Bang Kang Mulyadi, Kang Deddy dan Bang Nasim Khan dan anggota DPR.
Bahwa mereka semua punya sikap kenegarawanan itu.
Jadi jangan sampai apa nama pembentukan pansus misalnya kalau hadir, kalau ada, kalau terjadi.
Itu bukan untuk manuver pribadi, tapi kepentingannya kepentingan masyarakat, bangsa, dan negara.
Itu harus dipegang.
Bahkan saya menggagas ya Bang Reinhardt ya, seluruh anak-anak muda Indonesia.
Sudah mengatakan, saya bilang dalam seminar-seminar saya di semua tempat, saya mengatakan kita ingin menggagas negarawan-negarawan muda.
Jadi ucapan kita, tindakan kita, pikiran kita untuk kepentingan masyarakat dan
Negara. Nah, mengapa anggota DPR tidak kan gitu?
Saya katakan tadi derajat tertinggi dari seorang anggota DPR adalah seorang negarawan.
Nah ini luar biasa loh. Kalau Kang Deddy dan Bang Nasim Khan itu hadir membela rakyat.
Hadir untuk menyelesaikan persoalan sengkarut minyak goreng yang telah memakan korban loh.
Ada yang meninggal dunia loh.
Jangan lupa hari ini saya dapat laporan di malam ini juga sedang live ya.
Saya bahkan di daerah Subang ini ada lapor juga harganya masih 30.000.
Di daerah lain juga sama, jadi masih tinggi juga yang telah ditetapkan 14.000 juga ternyata kan harganya masih 30.000 di bawah itu.
Jadi masih tinggi juga.
Oleh karena itu ya ini ya perlu penyelesaian yang konkret dari anggota DPR begitu.
Oke, baik. Bang Reinhard. Kang Deddy, kalau kemudian serius mau membuat pansus artinya mesti lobby-lobby fraksi.
Lobby ke yang lain. Nah, ini seberapa serius ini kalau kemudian Kang Deddy mau mengusulkan adanya pansus?
Jangan-jangan hanya sekedar ini saja, wacana saja nanti.
Yang pertama, kapan sih saya tidak serius? Saya selalu.
Serius ngurus sesuatu, bisa dilihat peran saya di Komisi 4.
Yang keduanya, kita harus memahami bahwa minyak goreng itu bukan hanya satu leading sector di Komisi 6.
Ada produksi yang itu ada di komisi.
Kemudian ada produksi juga yang itu adalah komoditi di perindustrian kan.
Komisi 7 ya, Perindustrian.
Sekarang ketika dinyatakan bahwa minyak goreng ini kan harus ada unsur penegakan hukum.
Ada mafia yang harus segera ditindak.
Ada jaringan distribusi yang selama ini memainkan peran penting.
Maka harus ada Komisi 3.
Kita ini nggak mungkin masing-masing komisi menjalankan itu dalam agenda komisi kita masing-masing itu nggak.
Maka pansus itu adalah sebuah jawaban untuk menyelesaikan seluruh problem ini secara konkret.
Dan tentunya kita bukan akrobatik politik.
Tetapi kita adalah ingin meletakkan sebuah kerangka dasar kehidupan bernegara.
Melakukan tata kelola terhadap sebuah produksi yang semestinya itu melimpah di negeri.
Yang semestinya itu murah didapat oleh masyarakat, kemudian berubah menjadi komoditi yang mahal.
Nah, ini kan berarti ada mismanagement dalam tata kelola.
Ada aspek problem dari hulu sampai hilir.
Ada aspek penegakan hukum yang harus segera diambil tindakan secara tegas.
Nah, untuk itu maka pansus adalah sebuah jawaban.
Nah, ini tentunya semua.
Memerlukan tidak boleh orang saling curiga dari sisi kepentingan politik.
Walaupun pansus adalah kebijakan. Tapi
Dan kemudian pansus tidak boleh mengganggu kinerja pemerintah.
Khususnya Menteri Perdagangan dalam mendorong penyediaan si minyak goreng.
Dia harus bekerja dengan baik, jangan sampai waktunya habis oleh tempat kerja pansus.
Nah, ini juga menjadi aspek yang sangat.
Untuk itu menurut saya, yuk mari kita.
Melakukan pengawasan, tugas kita anggota DPR, agar para pelaksana teknis pengelolaan tata kelola minyak ini bisa bekerja.
Sungguh dan ucapan-ucapannya bisa dipertanggungjawabkan.
Kemudian kalau mafia itu ada, akan diumumkan, bahkan diumumkannya katanya hari Senin, segera umumkan.
Karena besok bukan Senin lagi, besok adalah Selasa. Terima kasih.
Jadi Kang Deddy masih optimis bahwa masih yakin bahwa pansus ini masih bisa dibentuk ya, Kang Deddy, dan perlu untuk dibentuk?
Saya optimis kok, orang yok itu diputuskan kok.
Oh, ini sahabat saya tahu kan itu diputuskan oleh Wakil Ketua DPR RI.
Kan gitu. Selanjutnya kita akan membentuk pansus.
Tok gitu loh.
Saya ingat betul itu. Baik.
Bang Nasir, bagaimana kalau kemudian yang terjadi adalah pansus dan bagaimana kalau yang memang akhirnya dibentuk adalah panja?
Kalau Panja akan ngapain kira-kira?
Kan saya kembali lagi tadi seperti semula.
Kalau kita berbicara pansus hak angket.
Untuk berbicara global dari semuanya.
Nah, itu boleh.
Tapi masyarakat harus paham satu hal.
Bahwa selama ini permasalahan dari kelangkaan minyak.
Karena orang berfokus selalu menyalahkannya kepada Kementerian Perdagangan.
Ini dulu Q-nya yang harus tahu.
Kementerian Perdagangan sesuai tugas fungsi undang-undang sudah menjalankan tata niaga dengan benar.
Itu yang harus jelas.
Masyarakat dan semua pihak sektor harus paham di situ.
Lalu untuk proses bagaimana industri itu berjalan.
Mulai dari CPO perusahaan, dan itu ada tupoksinya beda.
Ada di Kementerian Perindustrian.
Penegakan hukum ada di Komisi 3.
Kalau itu berbicara nanti pansus seperti Pak Deddy bilang.
Tapi yang penting saya mengklarifikasi bahwa di sini bahwa jelas.
Kementerian Perdagangan sudah sukses dalam neraca perdagangan sukses.
Dalam kuota penataan semua sukses.
Termasuk minyak goreng dan lain-lainnya.
Tetapi kembali kepada yang tadi.
Permasalahannya itu adalah unsur dari tindak-tindak penyelewengan.
Yaitu tindak pidana.
Makanya di panja kita di Komisi 6 sudah menentukan.
Sebelumnya sudah kita menjelaskan.
Bahwa kita akan usut sampai akar-akarnya.
Dan sekarang kembali kepada penegakan hukum dan pemerintah.
Kalau tadi Mas Reinhardt bilang belum menyerahkan data.
Kementerian, nah ini sebetulnya diundang juga tadi.
Dari Kementerian Perdagangan atau Dirjen.
Pada hari ini tadi Kementerian Perdagangan.
Dan selama ini turun kepada masyarakat selalu didampingi oleh penegak hukum.
Nah, penegak hukum juga sudah tahu.
Dan semua datanya sudah diserahkan kepada Mabes Polri.
Nah, sekarang bagaimana?
Menindaklanjutin penegakan hukum ini.
Karena sudah diserahkan semuanya.
Bang Ujang, Pak Deddy. Nah,
Kita lihat sekarang, kita dengarkan.
Jangan sampai kita ini seperti panggung sandiwara.
Jangan sampai kita juga seperti almarhum.
Gus Dur mengatakan kita kayak taman kanak-kanak, ya kan?
Silakan kita mau pansus, mau angket.
Menggunakan regulasi dan undang-undang.
Ya, tetapi kepentingan masyarakat, kesejahteraan rakyat.
Itu yang diutamakan.
Penegak hukum berjalan.
Tidak bisa Menteri Perdagangan berjalan sendiri.
Mendata, mengadmin sistem manajemen.
Juga melakukan penindakan hukum.
Kita ada tupoksinya.
Kalau sinergi antara eksekutif, legislatif,
Semua tatanan tetap berjalan.
Bangsa kini akan sejahtera.
Legislatifnya sampai ke dapil.
Dari pusat ke daerah.
Dari atas presiden sampai ke menteri.
Sampai ke bupati.
Kami yakin sejahtera.
Tapi selalu berbenturan dengan kepentingan pribadi.
Jangan menjadi Tom and Jerry terus.
Atau panggung sandiwara.
Katanya mata lebar.
Ke depan kita bergerak.
Silakan secara hak politik.
Teman-teman mengadakan pansus dan angket.
Itu nanti keputusan bersama politik.
Tapi yang penting rakyat.
Sekarang minyak goreng yang dibutuhkan ada.
Dengan harga kembali semula.
CPO, tidak ada alasan.
Kalau perlu moratorium.
Jangan keluar sekalian.
Tapi Anda juga mengakui tidak.
Bahwa memang ada sejumlah suara.
Atau aspirasi dari Komisi 6.
Atau mungkin dari sebagian rekan rekan di fraksi.
Dari PKB juga yang tadi.
Kang Deddy katakan.
Mau kok dibentuk pansus sebetulnya.
Kami di Komisi 6.
Sudah memutuskan sepakat.
Semua fraksi untuk panja.
Dan sekarang berjalan manja.
Nah, kemarin di rapat gabungan.
Tapi setahu saya, Mas,
Jadi masih belum diputuskan.
Untuk bentuk panja.
Karena masih diundur.
Pertemuan gabungan kemarin.
Karena tidak ada Menteri Perindustrian.
Tidak ada menteri perdagangan.
Nah, teman-teman ada yang mengusulkan panja.
Ada yang mengusulkan pansus.
Nah, tetapi waktu itu ditentukan bahwa kita akan mengadakan lagi.
Setahu saya begitu ya.
Nah, karena belum ada kesimpulan.
Masih di situ. Ya.
Ada di situ disebutin.
Bahwa selanjutnya rapat gabungan ditunda.
Dan akan ditindaklanjuti.
Lanjutin, betul. Akan ditindaklanjuti, bahas. Iya, dalam bentuk pansus. Tapi
Belum ditindaklanjut bahwa akan berbentuk pansus.
Tapi akan ditindaklanjutin untuk membahas kembali kesepakatan fraksi.
Untuk bentuk pansus.
saya kira itu adalah masalah
Itu kepentingan politis.
Dalam regulasi.
Yang penting sekarang.
Kalau kembali kami PKB menyarankan.
Tetap panja ini Komisi 6 berjalan.
Dan semua terbukti.
Mitra kami dari Menteri Perdagangan sudah jelas.
Membuka semua permasalahannya ini.
Dan terus terang KPPU juga sekarang melakukan.
Pengawasan juga melakukan.
Dan kami minta ini cepat selesai.
Dan kita sudah mendekati bulan Ramadan dan Lebaran.
Itu yang kami butuhkan.
Silakan dalam urusan lain kita berjalan.
Mau pansus dan apa yang penting.
PKB berharap rakyat sekarang jangan dirugikan dengan aturan-aturan politik yang ada di pusat.
Itu saya kira.
Oke, jadi mau pansus, mau panja.
Kita akan tunggu bagaimana.
Tapi kira-kira Kang Ujang terakhir dari Anda.
Paling tidak dari usulan ini kita melihat bahwa ada fungsi pengawasan ya.
Ada political will mungkin yang sudah mulai ditunjukkan oleh DPR.
Berkaitan dengan isu minyak goreng.
Yang sudah sangat menyusahkan masyarakat ini.
Ya, semua sepakat di CNN ini ya.
Kang Deddy dan Bang Nasim Khan katakanlah.
Secara pribadi maupun sebagai anggota DPR.
Untuk sama-sama berbuat untuk rakyat.
Ini yang kita tunggu-tunggu dari dulu gitu.
Ini yang apa namanya perjuangan itu.
Bahkan tadi Bang Nasim kan mengatakan panja sudah berjalan.
Tinggal ditindaklanjuti lagi juga nanti dengan pansus.
Kalau semuanya apa namanya anggota DPR.
Ibu bapak semua, misalkan para anggota DPR ya yang mulia.
Itu berbuat untuk kepentingan rakyat.
Karena rakyat ini mohon maaf lagi susah.
Tapi jangan sampai apa yang sudah menjadi peraturan penyelewengan dan lain-lain.
Kita menunggu pansus lagi.
Law enforcement ini harus dijalankan.
Jangan sampai kita latih-tati lagi, rakyat tidak ngerti.
Masalah itu gitu loh. Saya sepakat, Bang, gini, kita.
Kalau kita sepakat berdemokrasi ya penjalanan.
Penegakan hukum yang harus dijalankan.
Kalau demokrasi itu.
Jadi kita sepakat dengan Bang Nasim kan seperti itu.
Bang Nasim Khan, Kang Deddy, Kang Ujang.
Apa yang kemudian akan diputuskan oleh DPR.
Apakah lewat panjang sudah berjalan?
Atau kemudian bisa berkembang lagi melalui pansus.
Karena itu kemudian juga menjadi ranah politik ketika sudah ada pansus.
Tapi mari kita akan lihat bagaimana kemudian itu akan berkembang.
Dan tentu harapannya ada fungsi pengawasan yang optimal dari DPR.
Dari kasus atau polemik soal kelangkaan minyak goreng ini.
Dan juga harga yang tinggi sampai dengan hari ini.
Terima kasih banyak untuk diskusi yang menarik pada malam hari ini.
Kang Deddy, Bang Nasim Khan.
Terima kasih banyak.
Kang Ujang, terima kasih.
Kita tunggu seperti apa perkembangan terbaru nanti dari Senayan.
Soal pengawasan di polemik minyak goreng ini.
Selamat malam, sehat selalu semuanya.
Terima kasih, Bang Renhat.
Terima kasih Pak Deddy, Bang Ujang.
Bang Deddy, Bang Nasim Khan.